Orang Om Jojo udah berusaha nangkep si pangeran itu.
Dianya aja kayak belut.
Licin banget, susah nangkepnya.
Ih, bilang aja Om Jojo gak bisa nangkep pangeran kan.
Alasan aja.
Sekarang aku mau kasih Om Jojo kerjaan lagi, tapi kali ini harus berhasil.
Tugas nangkep si pangeran itu.
Aku mau kasih kerja.
Lo baik-baik aja kan?
Gak usah ganggu hidup usus goreng lagi.
Gue tau banget sih.
Urusan lo tuh emang rumit banget.
Tapi mau gimana pun, gue tetap dukung koran.
Thank you ya, Ta.
Gue paling jemput Citra dulu sih.
Terus habis itu baru dia nemenin gue ke kampus.
Gak usah sok gitu deh, Ta.
Lo jadian sama Citra, gak usah umpet-umpetin dari gue.
Gue kenal lo tuh dari kapan sih?
Dari kita kecil kan.
Lagian juga si Citranya tuh yang gak mau kalau hubungan gue sama Citra itu diketahuin banyak orang.
Lagian juga lu sama Putri sendiri gimana?
Nah, jangan-jangan lu backstreet juga sama kayak gue sama Citra, iya?
Ngaku aja kali kita tuh berdua sama.
Lo, gue mah gak zaman backstreet backstreetan. Langsung dong.
Pak Regar pagi-pagi udah.
Udah nongol maksudnya.
Ah, Bu Nawang nih suka pura-pura lupa.
Saya kan kemari buat jemput dan antar Bu Nawang to the office.
Oh, gitu Pak Regar.
Tapi kan saya belum mandi, belum siap siap.
Mendingan Pak Regar berangkat aja dulu ke kampus, nanti saya berangkat sendiri.
Oke deh, silakan duduk ya Pak.
Ya, saya siap-siap dulu.
Wah, enakan di sini aja nih.
Ada Pak Regar.
Kamu pasti mau jemput my future daughter, kan?
Iyalah Pak, siapa lagi coba?
Kalau saat-saat seperti ini saya jadi merindukan waktu kamu nginep di rumah saya, Riz.
Kamu sopan gak seperti si Prince.
Gak ada sopan-sopannya, Riz.
Masa dia tidur pakai sepatu?
Sepatunya naik di kasur saya, Riz.
Beda banget sama kamu.
Kamu tuh sopan.
Mau bantu nyapu nyapu.
Mau bantu masak.
My future daughter udah datang.
Lo udah lama nungguin gue.
Gue baru nyampe.
Kalian pasti mau berangkat ke kampus, kan?
Gue selalu ngerasa makin bersalah sama ibu.
Setiap ibu nyinggung soal kuliah.
Ya udah berangkat.
Takut telat loh.
Kita berangkat ya, Bu.
Pak Regar duluan ya.
Permisi ya, Tante.
Sampai kapan aku akan menyembunyikan soal ini ke Putri?
Aku gak mau bikin Putri jadi terbebani karena aku udah gak kerja di kantor lagi.
Sebaiknya kita berangkat sekarang aja.
Ayo, mari Pak Regar.
Oh iya.
Pokoknya saya akan nganterin Bu Nawang sampai to the office.
Gak usah ya Pak Regar.
Nanti saya turun di depan sana aja, Pak. Oh.
Oh, jangan, Bu Nawang.
Biar saya antar aja sampai kantor.
Pak Regar tolong ya.
Saya mau turun di depan situ aja, Pak.
Wah, Ibu Nawang.
Udahlah, biar saya antar aja ke kantor.
Pak, di depan situ aja ya.
Kita cari tempat yang strategis dulu.
Banyak letter S, Bu.
nanti saya jalan jalan
oke kita cari tempat yang bagus
terima kasih pak
Ngerti. Pak Regar.
Kacamatanya, Pak. Oh.
gimana keadaan saya pak
saya masih tak ada kata kata
Nawang minta berhenti.
Bu Nawang nanti bisa kamlet loh ke kantornya kalau nggak buru-buru.
Pak Regar, sebenarnya saya itu udah nggak kerja lagi di kantor saya, Pak.
What do you say?
Are you really?
Apa Bu Nawang punya masalah di kantor?
Iya Pak, saya itu ada sedikit masalah.
Jadi atasan saya itu suka sekali mencampur adukan masalah pribadi sama masalah kerjaan.
Terus sekarang Bu Nawang mau ke mana? Biar saya anterin.
Nggak usah, Pak Regar.
Lagian saya belum tahu mau ke mana.
Karena sampai sekarang saya itu belum dapat kerjaan pengganti, Pak.
Pak Regar, tapi saya minta tolong ya, Pak.
Pak Regar jangan kasih tahu Putri.
Karena saya sampai sekarang belum ngasih tahu Putri kalau saya berhenti kerja.
Mereka saling menjaga perasaan masing-masing.
Apa yang harus saya lakukan untuk menjaga my future family?
Mel, kenapa masih nekat mau ngampus sih?
Harus ke kampus everyday, terus bersandiwara sama anak-anak.
Aduh, satu-satunya alasan gue ke kampus karena tuh gue mau ketemu pangeran.
Karena orang suruhan gue gak bisa nangkep pangeran dan bawa pulang ke rumah.
Nyindir Om Jojo ceritanya.
Orang Om Jojo udah berusaha nangkep si pangeran itu.
Dianya aja kayak belut.
Sekarang aku mau kasih Om Jojo kerjaan lagi, tapi kali ini harus berhasil.
Tugas nangkep si pangeran itu.
Aku mau kasih kerjaan Om Jojo untuk cari tahu siapa perempuan yang lagi deket sama Daddy.
Wah, gawat nih.
Saya kan tahu siapa perempuan yang lagi deket sama Pak Bos.
Aduh, ampun, ampun.
oh dia mana
Diem aja sih?
Om Jojo pasti cari tahu siapa perempuan yang deket sama Pak Bos.
Jojo gak tahu.
k broker cara misi

untuk nuts kan sih